Aceng jalan ya, Mak.
Makasih, Mak. Assalamualaikum.
Kalau begini mah bakalan sulit, Cu.
Maeros tuh pasti bakalan gak setuju.
Nah, sekarang kamu tuh harus ngomong sama si Sobri sama si Dede.
Supaya mereka itu kawin lari.
Daripada si Dedeh keburu dikawinin sama laki-laki yang dari Cidahu itu.
Namanya Kang Bagja, orangnya ganteng.
Apalagi begitu, duh, bisa-bisa cepet-cepet dikawinin dianya.
Ngomong-ngomong, kamu udah sarapan belum?
Sarapan sama Cece yuk di dalam.

Kamu gak jadi ngambil rantang di rumah Bagja?
Takut Kang Bagja teh gak ada di rumah.
Nanti kamu antar makanannya pakai apa?
Dede udah beli rantang cadangan kok, Mak.
Jadi kamu udah siapin semuanya buat Bagja?
Kalau gitu hari ini kamu boleh ke pasar.
Tapi ke Cidahu aja.
Masak yang enak buat Bagja.
Bapak-bapak, perabot yuk.
Kenapa hijabnya dilepas?
Saya belum siap pakai pakaian seperti itu.
Saya bisa nyariin ukuran yang pas buat Centin.
Pembalutnya tuh, Ce.
Nanti kalau sudah habis jangan lupa.
Belanja sama saya.
Kalau nggak belanja saya mau keliling lagi atuh, Cek.
Saya belum dapat penglaris.
Bapak-bapak, perabotna yuk.
Kamu teh Dedeh kan?
Jangan pernah deketin Kang Bagja lagi ya.
Asal kamu tahu.
Kang Bagja teh.
Kang Bagja teh.
Jadi tidak peduli lagi sama Mimin.
Begini, Dang. Makannya kangkung organik. Oh iya, saya baru inget. Kamu bisa bikin ya? Tinggal.

Bisa tuh, Kang Dadang.
Bisa, tanya aja sama Aceng.
Aceh itu uangnya banyak.
Demi untuk nanam kangkung organik, dia beli mesin cuci dulu.
Biasa di luar, luar biasa.
Boleh lihat, Ceng?
Maaf, Mang, maaf, maaf, Mang. Saya lagi sebel sama dia.
Emang pertumbuhannya bisa terganggu atuh Kang Dadang?
Bisa, bisa terganggu.
Numbuh kuping lagi. Kayak Mas Suha.
Untung nggak ada orangnya.
Kuping kangkung organik bisa kedengeran sampai sini.
Ya cuma bawa uang 10.000.
Enam ribunya besoknya.
Maaf yang tadi emang ya.
Sehat selalu ya.
Ceng, bikin yang banyak kangkungnya ya, saya juga mau.
Gak kedengeran apa-apa tuh, Kang.
Coba lagi terus.
Nanti lama-lama juga bunyi.
Ada apa-apa tuh, Kang.
Jalan.
Pak Mulyadi.
Kenapa tuh putus sama Entin?
Entin, Mak, yang sudah mutusin saya.
Kamu kejar lagi atuh.
Jangan gampang menyerah.
Jadi laki-laki itu harus begitu.
nanti mak bantu
Nanti.
mak aku mau
mak aku mau
Bu.
mak aku mau
mak aku mau
Mau bantuin saya?
Pokoknya inget ya.
Jadi laki-laki jangan gampang menyerah.
Banget.
udah mau muntut
Kamu datang ke sini mau ngobrol-ngobrol sama aku yuk.
Ya nanti kalau cucu nginep di sini lagi.
Dapat berapa calon kamu hari ini?
Ini dapat dua, Ce.
Udah dicap belum?
Di Cidahu teh sekarang lagi rame, soalnya anak-anak mulai masuk balai pelatihan.
Jadinya yang lain tertarik pengen ikutan.
Tapi belum dibolehin sama suaminya.
Aku juga gak dibolehin sama mamsnya aku.
Apaan sih kamu?
Cuk, mudah-mudahan rombongan yang pertama ini cepat berangkat ya.
Cucu udah pesen kerjaan yang enak buat mereka di sana.
Cece pesen sama Pak Mustaqim.
Aku pikir udah bolehin aku buat kerja di Korea.
Apaan sih kamu ini ngarep-ngarep aja.
Ini bawa sekalian ember.
Kelihatannya teh cemburu banget.
cuk ini udah berapa
Berarti sekarang kamu tinggal gosok gosok si Sobri.
Kalau perlu kamu kirimin foto si Sobri berduaan sama si Tuti.
Tos dulu atuh.
Iya, Ceng. Makasih.
iya apa dua duanya oke
Mak titip salam buat Entin ya, Ceng.
Iya, Mak. Aceng jalan ya, Mak.
Kalau begini mah bakalan sulit, cu.
nah erus tuh pasti bakalan gak setuju

Sekarang kamu tuh harus ngomong sama si.
Supaya mereka itu kawin lari.
Daripada si Dedeh keburu dikawinin sama laki-laki yang dari Cidahu itu.
Namanya Kang Bagja.
Duh, bisa-bisa cepet-cepet dikawinin dianya.
Sarapan sama Cece yuk di dalam.